Ya, keterlibatan pelajar dan remaja dalam demo menentang RUU Cipta Kerja di beberapa daerah perlu mendapatkan perhatian yang serius.
Keterlibatan mereka harus didalami dan diusut tuntas agar tidak terjadi lagi dalam aksinya serupa di kemudian hari.
Dan untuk mengupas hal ini lebih dalam telah bersama kami Ketua Komisi Nasional Perlindungan Anak, Aris Merdeka Sirait.
Selamat sore Pak Aris, bisa mendengar suara kami?
Baik, selamat sore.
Ya, Pak Aris, ini kemarin ketika demo memprotes RUU Cipta Kerja, kita tahu bahwa anak-anak juga ikut turun ke jalan.
Dan fenomena anak yang turun ke jalan mengikuti aksi demo ini bukan baru kali ini saja terjadi.
Bagaimana Anda melihat fenomena ini, Pak?
Ya, tentu Komnas Perlindungan Anak prihatin terhadap aksi yang melibatkan anak-anak kemarin di dalam demonstrasi.
Yang tidak ada hubungannya bertalian dengan hak hak anak itu sendiri.
Karena yang diminta dan ditolak adalah Undang-Undang Karya Cipta itu.
Saya kira apa yang terjadi kemarin dengan melibatkan ribuan anak-anak karena itu dari berbagai daerah.
Bukan hanya di DKI Jakarta, seperti di Sumatera Utara, ya.
Halo Pak Aris, silakan Pak dilanjutkan.
Ya, jadi prihatin sekali apa? Karena melibatkan anak-anak.
Sementara undang-undang perlindungan anak yang berlaku di Indonesia bahkan berlaku secara universal yang diatur dalam konvensi PBB.
Anak-anak itu tidak boleh dilibatkan dalam kegiatan politik.
Karena kalau dilibatkan itu masuk dalam kategori eksploitasi politik.
Itu diatur oleh undang-undang.
Oleh karena itu elemen elemen masyarakat yang ada gabung dalam aksi kemarin itu.
Saya kira itu adalah merupakan pelanggaran terhadap hak.
Oleh sebab itu penegakan hukumnya adalah elemen-elemen yang mengajak memanfaatkan dan mengeksploitasi anak secara politis dan.
Untuk kepentingan-kepentingan tertentu.
Bukan anak-anaknya yang dihukum, bukan anak-anaknya yang ditelanjangi, dibawa ke kantor polisi.
Saya kira yang harus dilakukan tindakan hukumnya atau penegakan hukumnya adalah.
Elemen-elemen yang tergabung di dalam masyarakat.
Yang melakukan aksi demonstrasi menentang Undang-Undang Cipta Kerja itu.
Nah, saya kira inilah yang pesan moral Komnas Perlindungan Anak.
Harusnya kalau anak-anak itu sebelum 1 x 24 jam itu sudah harus dikembalikan kepada orang tuanya.
Paling tidak orang tuanya diminta menjemput gitu.
Dari beberapa kasus yang ada di Rumah Sakit Cikarang ya, di Rumah Sakit Mulia itu.
Ada sekitar 7 anak remaja dari latar belakang STM itu luka-luka.
Akibatnya oleh kelompok masyarakat dimasukkan dalam rumah sakit.
Tapi tidak bertanggung jawab terhadap pengembangan atau pembayaran dari biaya rumah sakit itu.
Apa yang mau saya katakan sekali lagi, semua elemen elemen masyarakat.
Yang menggerakkan anak untuk kegiatan politik itu adalah eksploitasi.
Politik untuk tujuan kepentingan kepentingan kelompok tertentu.
Dan itu merupakan pelanggaran terhadap anak.
Lalu siapa yang harus dihukum?
Elemen-elemen masyarakat yang mengajak itu.
Karena dari fakta yang dilaporkan ke Komnas Perlindungan Anak.
Baik itu yang ada di rumah sakit, yang ditahan di Polda Metro Jaya.
Tahan di Polda Utara dan sebagainya.
Itu adalah kan salah satu seharusnya pendekatannya lah.
Restorasi dikembalikan kepada orang tua.
Tetapi sekali lagi elemen elemen masyarakat itu harus bertanggung jawab.
Ya, Pak Aris, berarti contohnya ketika demo menolak RUU Ciptaker kemarin.
Kita tahu banyak sekali anak-anak yang turun begitu.
Dan apakah ini berarti anak-anak yang berada di lokasi demo tersebut
Ini sengaja, Pak, diarahkan atau disuruh oleh pihak-pihak tertentu?
Aja dari puluhan ribu.
Yang demonstrasi itu dari.
Beberapa tempat itu elemen elemen.
Apa saja yang terlibat di situ.
Di situ yang harus dibongkar. Karena
Anak dieksploitasi secara politik gitu ya.
Karena biasanya anak-anak.
Itu bukan didatangkan pada.
Pagi hari, tetapi pada siang hari.
Menjelang sore, di mana.
Kebiasaan-kebiasaan yang diamati pengalaman.
Dari Komnas Perlindungan Anak.
Itu pada posisi aparat.
Keamanan sudah lelah.
Kan. Dan kemudian itu.
Ada demonstrasi yang sama, itu.
Mereka menyimpan batu misalnya kan.
Lalu kemudian menyimpan.
Bisa mencederai pihak.
Keamanan dan seterusnya. Artinya.
Memunculkan hal-hal yang sifatnya.
Suasana semakin gaduh.
Itu fakta sekali lagi ya.
Tidak ada orang yang.
Bisa pantai itu karena.
Biasanya terdiri dari.
Kumpulan atau elemen-elemen.
Inilah yang menggerakkan, ini yang harus.
Karena biasanya anak-anak tidak ada.
Tali temalinya terhadap.
Gugatan yang ada dilakukan oleh elemen elemen.
Itu. Kemarin misalnya.
Penolakan terhadap undang-undang.
Saya tidak melihat.
Satu kekuatan buruh.
Yang terlibat di sana.
Sejak tahun 80.
Adalah aktivis gerakan.
Perburuhan. Saya tahu persis bagaimana.
Bagaimana menciptakan suasana semakin
Tidak kondusif. Saya kira.
Bisa terbantahkan. Oleh karena itu.
Terbaik anak yang.
Tidak ada kali malinya tentang.
Gugatan atau tuntutan atau demonstrasi.
Yang sedang diperjuangkan.
Oleh kawan-kawan mahasiswa dan
Kawan-kawan buruh saya kira.
Janganlah melibatkan anak-anak.
Untuk kegiatan-kegiatan seperti ini.
Karena memang Pak Aris ini ketika
Anak berada di lokasi demo.
Anak-anak ini rentan sekali terpapar.
Kekerasan, bahkan aksi anarkis.
Lantas bagaimana, Pak, dampaknya terhadap
Yang saya menggunakan kata.
Politik untuk kepentingan kepentingan.
Kelompok tertentu kan begitu.
Tentu anak ini kan tidak tahu.
Apa yang sedang mereka lakukan.
Tentu dalam konteks.
Perkembangan psikologi anak dia akan terganggu.
Apalagi dengan berhadapan.
Dengan kekerasan, berhadapan.
Dengan operasi yang
Tidak konsisten, lempar sini, lempar sana.
Dan sebagainya. Nah, ini.
Kira membuat anak-anak akan.
Karena dia tidak tahu apa yang
Terjadi di lingkungannya.
Ketika terjadi di lapangan.
Anak ini kebingungan mau pulang ke mana.
Melindungi dan seterusnya.
Itulah fungsi Komnas.
Perlindungan anak dengan.
Perlindungan anak di beberapa.
Tempat itu yang terus menerus.
Lakukan evakuasi terhadap anak-anak.
Dan kesadaran itu.
Lalu kita juga.
Melihat, Pak, beberapa anak.
Ini sempat diamankan oleh polisi dalam
Demo kemarin. Apakah Komnas Perlindungan
Anak ini berkesempatan menemui mereka.
Untuk melihat bagaimana kondisi anak-anak ini, Pak?
Daerah punya kesempatannya, punya.
Kesempatan untuk melihat.
Apa jadi prosesnya.
Bagaimana? Apakah ini
Menggunakan proses apakah
Menggunakan pendekatan restorasi.
Anak-anak yang terlibat.
Yang sesungguhnya mereka adalah korban.
Politik untuk kepentingan.
Kepentingan kelompok tertentu.
Nah, oleh karena itu lembaga-lembaga perlindungan anak.
Seperti di Sumatera Utara.
Di Makassar, Batam.
Baru dan sebagainya itu.
Diberikan kesempatan untuk.
Besuk dan melihat itu dan.
Berikan keyakinan kepada pihak.
Kepolisian supaya pendekatannya.
Itu adalah pendekatan tidak.
1 kali 24 jam, tetapi.
Mengembalikan ke pangkuan orang tua.
Paling tidak juga panggil orang tua.
Untuk menjemput anak untuk dikasih.
Ingat bahwa.
kelebihan anak yang terlibat
Adalah.
dan yang terlalu berubah
Dilakukan.
Dan terulang lagi.
Ya, lalu Pak Aris, selain tentunya
Peran dari aparat keamanan.
Juga untuk menjaga kondusivitas.
Kalau untuk kasus anak-anak.
Yang turun begitu ke lapangan.
Apakah ada langkah yang bisa dilakukan?
Dari lingkungan terdekat mungkin?
Atau dari orang tua untuk mencegah hal-hal.
Hal-hal seperti ini terjadi ke depannya, Pak?
Iya, saya sendiri ya atas nama Komnas Perlindungan Anak.
Bersama dengan Dewan Komisioner.
Komisioner Komisi Nasional Perlindungan Anak dan ratusan lembaga perlindungan anak dan Komnas Anak di daerah.
Aksi ini kita sudah memanfaatkan media sosial untuk mengumumkan kepada publik, mengumumkan kepada orang tua supaya tidak melibatkan anak-anak di dalam kegiatan politik itu.
Terutama sahabat sahabat saya, elemen elemen yang tergabung dalam gerakan demonstrasi menentang atau menolak undang undang yang disahkan oleh DPR itu.
Itu kita lakukan sebelumnya gitu. Jadi antisipasinya sudah kita lakukan, tetapi itu tidak bisa masuk ke wilayah-wilayah yang tersembunyi gitu.
Karena apa yang dilakukan itu adalah bagian dari yang sistemnya adalah sistem sel ya.
Anak itu sendiri tidak tahu siapa yang mengajak.
Ini salah satu yang strategi yang terus diteliti bahwa elemen-elemen ini menggunakan metode cara cara seperti itu.
Oke, baik. Terima kasih Pak Arist Merdeka Sirait, Ketua Komnas Perlindungan Anak sudah bergabung bersama kami hari ini di CNN Indonesia Newsroom. Lagi.
Ya, saya berharap janganlah dilibatkan anak-anak dalam kegiatan-kegiatan politik.
Ini adalah penyebabnya ya, penyebabnya adalah karena di undang-undang pemilu, di undang-undang KPU, anak 17 tahun itu diberikan hak untuk memilih.
Ini peluangnya yang dimanfaatkan oleh elemen-elemen itu.
Kalau menggunakan anak nanti tidak akan ditangkap.
Akan tidak ditahan, akan dikembalikan.
Tetapi sasarannya adalah anak akan menciptakan sebuah keadaan yang gaduh yang tidak kondusif.
Ini yang tidak fair dan inilah yang kita sebut eksploitasi politik.
Sekali lagi untuk tidak melibatkan anak-anak.
Kalau kita akan lakukan atau katakanlah menyampaikan aspirasi kita terhadap sesuatu yang kita tidak setujui.
Saya kira sekali lagi dan hentikan eksploitasi politik untuk.
Kepentingan kelompok tertentu dan anak harus dilindungi oleh kita semua.
Ya, baik. Terima kasih Pak Arist Merdeka Sirait, Ketua Komnas Perlindungan Anak sudah bergabung bersama kami hari ini di CNN Indonesia Newsroom.